Sepintas, Asifa Kolbiah Anwar terlihat seperti balita pada umumnya.
Namun bocah perempuan berusia 3 tahun asal Kampung Ranca, Desa Tarumajaya,
Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini punya kondisi medis langka.
Putri pasangan Saipul Anwar dan Leni Hermawati ini mengalami penyakit langka.
Yakni kebocoran pada bagian ususnya.
Hal tersebut diketahui kedua orang tuanya Siva.
Saat putrinya berusia 3 bulan mengalami demam dan kejang.
Ketahuannya dari umur 3 bulan pas demam, terus perut kembung.
Langsung dibawa ke dokter spesialis anak.
Tahunya ini katanya bocor usus bawaan. Langsung dirujuk ke dokter bedah karena di Majalaya.
Saiful dan Leni sudah berupaya agar Syifa bisa sembuh dengan menjalani operasi perut sebanyak dua kali.
Namun hal tersebut belum cukup.
Yaitu membuat lubang stoma pada dinding perut untuk disambungkan ke bagian usus besar yang masih berfungsi.
Saat buang air besar, feses akan keluar dari perut yang dilubangi.
Kemudian ditampung di dalam sebuah kantong kolostomi.
Membuat orang tua Siva yang sehari-harinya bekerja di las milik pribadi.
Terpaksa menggantinya dengan plastik bening yang biasa dipakai di warung.
Harusnya pakai ini, cuma kalau saya konsul ke rumah sakit.
Cuma dikasih 2, 3 gitu.
Nggak cukup gitu, sisanya beli sendiri karena mahal, jadi saya pakai plastik ini aja.
Kepala Dusun Citawa, Asep Suherman mengatakan,
Pihak pemerintah Desa Tarumajaya sebelumnya sudah berupaya membantu.
Tapi belum mampu menutupi kekurangan biaya.
Kami juga mengharapkan kalau ada dari donatur yang dari luar gitu.
Untuk kesembuhan, untuk membantu keseharian.
Keseharian Dede Sipa ini sampai sembuh.
Gitu, Pak. Kalau ada gitu, itu juga harapan kami.
Dari sini juga dari pemerintahan desa, dari Ibu PKK, kecamatan.
Semuanya alhamdulillah antusias buat kesembuhannya di Siva di sini.
Siva masih harus menjalani operasi tahap berikutnya.
Kedua orang tua Syifa berharap pemerintah atau pihak lain dapat membantu usaha penyembuhan putri kecil mereka.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.